Tidak ingin dianggap sebagai pelaku persekusi, Front Pembela Islam atau FPI Surabaya melaporkan beberapa akun Facebook dan Twitter yang dianggap menghina Rizieq Shihab ke unit Cybercrime Polda di Jawa Timur.
Dalam laporannya, FPI juga menyertakan barang bukti foto akun Twitter yang berisi ancaman pembunuhan terhadap Rizik Sihab.
Sejumlah simpatisan FPI dan pendukung Rizieq Shihab ini Senin siang mendatangi kantor unit Cybercrime Polda Jawa Timur.
Didampingi kuasa hukumnya, mereka melaporkan tiga akun media sosial yang dianggap telah melecehkan dan menghina Rizieq Shihab.
Salah satu akun bahkan terang-terangan menyerukan ancaman pembunuhan.
Mereka melaporkan ke unit Cybercrime Polda Jatim karena beberapa akun diketahui beralamat di Surabaya.
Salah satu akun dilaporkan karena memposting akan menyewa pembunuh bayaran untuk menghabisi sejumlah tokoh seperti Fahira Idris, Fadli Zon, Fahri Hamzah, Rizieq Shihab, Buni Yani, dan kawan-kawan.
Menurut kuasa hukum FPI, postingan status Twitter tersebut dinilai telah cukup memenuhi unsur tindak pidana dan aspek melawan hukum.
Kita melaporkan 3 terlapor yang mana terkait melanggar Undang-Undang ITE dan penghinaan ya, pasal 27 ayat 3, Jo pasal 45 ayat 3 ya, Undang-Undang ITE nomor 19 tahun 2016.
Dengan adanya laporan ini, FPI ingin menepis anggapan bahwa mereka merupakan
Pelaku persekusi. Mereka juga meminta polisi segera menindaklanjuti laporan ini.